Sejumlah pedagang daging sapi di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten, Jumat pagi kembali berdagang.
Mereka menghentikan aksi mogok setelah adanya seruan Asosiasi Pedagang Daging Sapi Indonesia (APDI).
Yang mengklaim akan memenuhi tuntutan para pedagang.
Namun para pedagang mengaku masih keberatan akibat harga daging di tingkat rumah jagal hingga saat ini belum kembali normal.
Sebagai strategi agar tidak merugi, mereka mengurangi pembelian daging dan memilih jeroan sapi untuk dijual.
Ya belum turun, belum terus terang aja.
Cuma kalau ini dibanyakinnya cuma impor doang. Oh.
Ada ketentuan dari pemerintah berapa baru.
Jadi mogoknya nggak jadi sampai 3 hari ya sekarang ya?
Kalau di daerah ini ya baru 2 hari aja nih.
Sebelumnya pedagang daging sapi Jabodetabek melaksanakan aksi mogok perjualan daging sapi di pasar.
Hal ini disebabkan harga pakan ternak yang melonjak dan faktor bencana alam yang terjadi di sejumlah daerah.
Bahkan pengamat ekonomi dari Indef, Bima Yudhistira mengatakan, dikhawatirkan adanya kemungkinan andil oknum yang bermain harga dengan peternak dan pedagang daging sapi lokal.
Tapi ada juga yang memanfaatkan situasi untuk mendapatkan izin atau rekomendasi impor yang sebenarnya kita masih bisa produksi di dalam negeri.
Tapi ini sengaja diciptakan situasi sehingga Indonesia terus bergantung, khususnya pada sapi impor dari negara-negara.
Yang produksinya surplus.
Saat ini harga jual daging sapi sendiri mencapai angka Rp125.000 hingga Rp130.000 per kilogramnya.
Sementara dalam rilis terbaru Kementerian Perdagangan setelah adanya kesepakatan antara pihak importir, pemerintah menjamin ketersediaan dan terjangkaunya harga daging sapi di pasar.
Serta tidak menaikkan harga sampai April 2021 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.